Saya nggak tahu.
Kamu nggak usah pura-pura lagi, Bahar.
Mereka aja udah ngaku kalau kamu ini biang keroknya.
Kita bawa ke kantor polisi aja, yuk.
Pak Bahar, Pak Bahar.
Ada apa, Bu?
Anak dan istri Pak Bahar nyebur ke empang.
Pokoknya mulai sekarang.
Bapak sama ibu.
Gak suka Billy ngelakuin itu.
Eh, jangan lari kamu.
Tolong kejar, Pak.
Duh, ke mana sih si Billy?
Masa disuruh beli minyak goreng aja sampai jam segini belum pulang-pulang?
eh puh sepi
Ada yang mau nyuri kambing kita, Pak.
Ke sana, ke sana, Pak.
Jangan lari, woi.
Ada apaan, Pak?
Ada maling tuh, mau ambil kambing.
Hei! Billy, Billy! Anak itu ngambil uang saya.
Balik.
perlu meminjam melee dengan cerita mengad atrocity seteteh effem

Bahar, buka pintunya.
Tolong, Bapak! Bapak! Tolong! Itu malingnya kecebur tuh.
Wah, maling kecebur tuh. Tolongin nih.
Aduh, Malingnya mau tenggelam lagi. Kecebur, Pak.
Wah, ada apa sih?
Keluarkan pencuri kambing yang masuk rumah kamu.
Pencuri yang mana?
Dari tadi saya sendiri.
Bahkan anak sama istri saya juga nggak ada di rumah.
Gue Sunan Bonang.
Lu aja ya.
Bisa berenang.
Itu udah mau tenggelam itu.
Kamu.
Ini siapa? Kata kamu di dalam gak ada siapa-siapa.
Saya nggak tahu.
Kamu nggak usah pura-pura lagi, Bahar.
Mereka aja udah ngaku kalau kamu ini biang keroknya.
Kita bawa ke kantor polisi aja.
Yuk.
Apa, Bu?
Anak dan istri Pak Bahar nyebur ke empang.
Kamu bisa lari dari kami.
Saya janji, saya nggak akan pergi.
Saya nggak akan kabur.
Melihat kondisi anak dan istri saya.
Biar, lepaskan dia.
Biar Pak Bahar lihat anak istrinya.
Bram sama Dodi, tolong bawa mereka ke kantor polisi ya.
Wanda bangun, Wanda. Ya Allah.

Ampunilah semua dosa yang hamba lakukan.
Lakukan.
Benci ya Allah.
Kalau istri dan anak hamba selamat.
Hamba gak akan mencuri lagi.

Dan akan mencari pekerjaan yang halal.
Anak bapak tadi kepergok mencuri uang saya.
anak bapak tadi ke pergok mencuri uang saya
Terus dia kabur.
Dan terpeleset masuk ke empang.
Istri Bapak nekat masuk ke empang.
Mau menyelamatkan anak Bapak.
Iya Pak, mereka berdua dari tadi belum sadar-sadar juga Pak.

Apa yang sudah aku lakukan selama ini?

Sudah memberikan rezeki yang tidak.

Dan sudah memberi contoh yang gak baik buat anakku.
Hingga dia meniru perbuatan.
hingga dia meniru perbuatanku
Dan istriku menikmati uang haram.
Yang aku dapatkan.
Istri dan anak hamba.
dan anak hamba
Biarkan mereka menanggung.
Semua kesalahan hamba.
semua kesalahan hamba
semua kesalahan hamba
Anakku.
Nak.
Ikaw.
Pastikan.
Me.

Kau sudah menyelamatkan harta yang berharga dalam hidupku.
Bawa saya ke kantor.
Polisi.
Saya ingin mempertanggungjawabkan perbuatan saya.
Saya.
Saya nggak mau anak dan istri saya menanggung.
Azab yang harus saya terima.
Jangan dibawa ke kantor polisi, Sob.

Mbak.
Maafkan suami saya, Pak.
Maafkan ibu-ibu, bapak-bapak semua.
jangan bawa bapak billy pak
jangan bawa bapak billy pak
Jangan dipenjara Bapak Billy.
Pak.
Bapak pilih, Pak.
Bagaimana kalau kita memberi kesempatan?
Bertobat untuk Pak Bahar.
Tanpa harus kita penjara.
Lagian percuma juga.
Kambing-kambing kita tidak akan kembali.
Kalau Pak Bahar di penjara.
Juga kita memberi kesempatan.
Untuk Pak Bahar mencari pekerjaan yang halal.
Dan minta Pak Bahar mengembalikan.
Kita juga untung.
Iya, kita semua.
Terserah apa kata Pak Imam aja.
Kasih bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Terima kasih, Pak Imam.
Terima kasih bapak-bapak, ibu-ibu semua.
Sama-sama, Pak.
Mengganti semua barang-barang.